Mencegah kelelahan pada masinis dengan detektor kejut berhasil.
Diciptakan tiga mahasiswa IITS di Surabaya.
Alat tersebut menjuarai lomba karya ilmiah tingkat nasional.
Yang diselenggarakan Menteri Perhubungan pada Oktober 2017.
Machinist Fatigue Detector atau MAFTEC adalah hasil karya penelitian.
Mahasiswa jurusan Teknik Industri di Institut Teknologi 10 November, Surabaya.
Mereka adalah Afif, Rian, dan Reza yang berhasil membuat sebuah prototipe.
Detektor kelelahan masinis secara terintegrasi untuk mencegah kecelakaan kereta api.
Cara kerjanya adalah mendeteksi secara visual kedipan mata masinis.
Dan memberikan peringatan langsung melalui getaran di gelang yang dipakai.
Kelelahan bisa dideteksi jika bar di alat Maftek menunjukkan warna merah.
Data tersebut akan terintegrasi dengan pusat data kereta api sebagai laporan.
Alat ini bisa membantu mengurangi angka kecelakaan kereta api akibat human error.
Jadi di sini kami mengimplementasikan dengan menggunakan sensor kamera.
Di mana kita mendeteksi tingkat kantuk masinis berdasarkan kedipan matanya.
Jadi ketika kedipan mata tersebut mencapai ambang batas yang telah ditentukan,
Maka alat ini akan memberikan respon ke gelang getar.

Getak gelang ini sebagai respon untuk membangunkan masinis tersebut.
Pengembangan alat ini juga akan terus dilakukan oleh pihak kampus.
Hal tersebut sebagai jawaban dari tantangan yang diberikan oleh PT Kereta Api Indonesia.
Untuk prototipe ini akan terus kita kembangkan.
Untuk edisi awal kita coba untuk mengembangkan lebih bagus lagi.
Lebih sempurna lagi untuk keperluan internal kami sebagai alat simulator. Sebelumnya, karya ini mendapatkan penghargaan Adicipta Tata Wahana Award dan meraih
Juara 1 dalam penelitian ilmiah di bidang transportasi tingkat nasional yang diselenggarakan oleh Kementerian Perhubungan Republik Indonesia tahun 2017. Ardia Putri.